Melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat membuat warga mendatangi tempat penukaran valuta asing.
Mereka menukarkan dolar demi mendapatkan selisih keuntungan.
Nilai tukar rupiah terhadap mata uang dolar terus melemah.
Pada Selasa siang, nilai tukar rupiah sudah mencapai Rp14.980 per dolar Amerika Serikat.
Kuatnya mata uang dolar Amerika membuat warga berbondong-bondong menukarkan dolar ke jasa penukaran uang asing.
Seperti yang terlihat di tempat jasa penukaran uang di Jalan Melawai, Jakarta Selatan.
Menurut pegawai penukaran uang, sejak Senin kemarin banyak warga yang menukarkan dolar Amerika.
Bahkan ada yang mencapai ratusan juta rupiah.
Bandi, seorang warga mengaku sengaja menjual dolar karena harganya sedang tinggi.
Senang aja gitu ya, pas mumpung lagi naik ya, buru-buru kita ada simpanan dolar, kita tukar gitu. Langsung ditukar ya.
Alhamdulillah dapat rezeki.
Kemarin Asian Games.
Hingga hari ini, nilai tukar rupiah hampir menyentuh Rp15.000 per dolar Amerika Serikat.
Pemerintah meminta warga tidak khawatir terhadap fenomena ini.
Eko Budi, Jakarta.
Melemahnya nilai.
Tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat membuat para perajin tempe di kawasan Desa Sepande, Sidoarjo, Jawa Timur merugi.
Mereka harus mengurangi produksi lebih dari 50%.
Selain karena harga kedelai impor tinggi, perajin tempe mengalami sepi pembeli sejak 3 bulan terakhir.
Melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika langsung berdampak pada puluhan perajin tempe di kawasan Desa Sepande, Sidoarjo, Jawa Timur.
Harga kedelai yang menjadi bahan utama tempe masih harus diimpor dari Amerika.
Dan harganya melonjak hingga Rp8.000 per kilogram dari biasanya seharga Rp5 hingga Rp6.000 per kilogram.
Karena kondisi ini, para perajin tempe mengaku terpaksa bertahan dengan mengurangi produksi tempe hingga 50%.
Mereka mengaku tidak mencampur kedelai dengan bahan yang lain, seperti jagung atau beras, agar tidak merugikan konsumen.
Selain itu, perajin mengaku ada tren menurunnya tingkat pembelian tempe di pasar tradisional sejak 3 bulan terakhir.
Kedelai yang posisi A 8.600. Yang grade bagus ya. Ya, yang paling murah 71.
yang grade bagus ya

Sampai 50% ya, Pak ya?
Kalau menurut Abah, di posisi berapa harga kedelai yang layak?
5.000 itu layak, 5.000 standar.
Sekarang sudah pada titik.
Sudah lumayan tinggi.
Kalau dilihat dari harga kedelai yang sekarang.
Sekarang sudah mencapai 7.600.
Para perajin tempe berharap harga kedelai kembali normal di harga Rp5.000 hingga Rp6.000.
Agar dapat membangkitkan kembali perekonomian para perajin tempe.
Harga jual kedelai kini mencapai
Per kilogram untuk grade A dan Rp7.600 untuk kedelai standar.
Riko Hardiansyah, kontributor Sidoarjo, Jawa Timur.